Tapi jangan dihabiskan semua ya.
Di dalam PP nomor 11 2019 ini kan tidak diatur.
Semuanya dengan pendekatan keagamaan gitu ya.
Keduanya setelah mereka itu mengerti.
Ada juga Koalisi Indonesia Bersatu, Golkar, P3 dan juga PAN.
Dulu tuh mabuk pasar, obak-abik sama orang tua.
Gitu loh, pendapatan asli desa.